Benarkah? Ah, macam mana pula aku bisa bohong? Yang betul itu. Dari mana lo tahu nama gue? Itu.
Teman kau si Dona itu sama si Santi. Semalam dia singgah ke basecamp kami. Wah, seru juga nih. Hari.
Pertama sudah ada love affair. Tapi.
Gimana? Aman terkendali? Aman.
Udah sembuh kau rupanya.
Tumben kalian cuma berdua.
Mau ketemu dewa penolongnya.
Oh, nggak apa-apa, kita di sini aja kali ya, Don.
Kalau lihat iklan-iklan di TV.
Waktu itu saya pernah.
Kita bisa berteman kan?
Pastilah bisa berteman.
Kalau kamu mau ke Jakarta.
Kamu apa kamu mau ke Jakarta juga?
Kalian rencana mau balik besok?
Kita masih lama di sini.
Kita baru dapat bahan di sini.
Kita mau lakuin penelitian ya di sini ya.
Kita ada kok tenda penelitian.
Sudah lama tinggal di sini?
Saya besar di sini.
Dan saya sangat mencintai tempat ini.
Pakai nanya segala.
Juga pastilah Sunda.
Kalau aku itu orang Batak.
Kalau itu aku.
Orang sini, ya nggak, Yang?
Benar nih orang Batak.
Gak apa-apa kan kalau saya ke sini lagi?
Boleh, boleh, tapi.
Tahu, jangan lupa.
Bawa temen kau yang.
Jadi si Batak ini feeling sama si tukang makan itu.
Sama doyan makan.
Udah deh, udah.
Saya mau dengar langsung dari Andi.
Gak apa-apa kan, Di?
Boleh nggak kalau aku ke sini lagi?
Kamu mau datang kapan aja.
Iya.
Ah, macam.
ini udah sembus
Belum kering sih, lihat aja. Ini udah sembuh? Enggak. Tapi udah baikan ya.
Udah baikan sih.
Cuma tadi kaget aja.
Monyet gunung itu bisa menjadi saingan berat gue untuk mendapatkan perhatian si Santi.
Biar gua aja yang beresin, Bob.
Itu semua berbahaya.
Bisa ketahuan dosen kita.
Jadi maksud lu apa?
Lempar batu sembunyi tangan kan?
Gue pengen dia celaka.
Buat seolah-olah itu kecelakaan beneran.
Lo berdua punya ide?
Pikir-pikir dulu aja. Bisa.
Ini aku sebenarnya.
Yang betul itu.
Dari mana lo tahu nama gue?
Teman kau si Dona itu sama si Santi, semalam dia singgah ke basecamp kami.
Wah, seru juga nih. Hari pertama sudah ada love affair.
Tapi si Dona sama si Santi itu bukan nemuin aku yang jelas.
Ya, udah pasti bukan lah. Lo tuh bukan tipe mereka lagi, men.
Ya udah tentulah, nggak mungkin lah aku punya tipe kayak dia itu.
Yang jelas tipe aku itu ya si Marilyn Monroe itulah.
Hah? Nita maksud lo?
Jangan begitu, Mir. Dia bisa berguna buat kita lagi.
Sorry man, gue gak bermaksud menghina lo kok.
Tadi sebelum ke sini, lu ngaca nggak?
Tuh kan, di bibir lo tuh masih ada sisa bubur lagi.
Ah iya, sampai malu aku.
Sebenarnya tadi itu aku barusan habis makan bubur.
Makan buburnya itu Mak Yaya.
Mak Yaya itu buburnya paling top lah di sini.
Kalau di lingkungan sini itu bubur Mak Yaya itu paling enak.
Eh, lo bisa nggak mandu kita buat lihat-lihat alam yang indah sore nanti?
Ya udah jelas bisa lah kalau kau ikut.
Hah? Mana? Mana?
Beres lu. Ah. Eh, benar, benar.
Di sini kan? Iya, benar di sini tadi.
Bener? Bener. Bisa nggak? Bisa.
Ah, sia.
Ada yang bisa dibantu, Non?
Kita lagi cari Andi.
Sudah ke pondoknya, Nop?
Oh, tadi kita baru dari sana.
Cuman kata teman-temannya kalau nggak di pondokan ya di sini, Bu.
Barusan memang dari sini.
Tati sudah pergi lagi.
Kalau sendirian mah, Kang Andi suka ke Batu Besar.
Batu besar. Batu besar. Batu besar mana?
Ke sana, ikuti saja jalan setapak.
Di sana ada batu besar di dekat tebing.
Kalau biasanya sih Kang Andi suka ngelamun di situ.
Oh, ke sana?
Iya, Non ada perlu? Biar saya panggilkan.
Oh, nggak usah sih. Sebenarnya kita sih mau pamit.
Besok kita udah mau pulang lagi ke Jakarta.
Iya, Bu, lihat deh.
Tapi untung sih Bu udah sembuh.
Ya udah deh, Bu.
Teh, kita pergi dulu kali ya.
Ibu permisi dulu.
Susah banget sih si ganteng satu nih.
Udah selesai risetnya?
Risetnya nanti kita lanjutin lagi di Jakarta.
Kita ke sini cuma mau nyari lu dan mau pamit.
Terus mau ngundang lu ke Jakarta.
Singkat sekali kalian di sini.
Iya, kita cuma dikasih waktu 3 hari ya, Don ya.
Si Santi bakalan sering banget datang ke sini.
Iya, udaranya enak banget tuh di sini.
Pemandangannya juga masih asri.
Gue khawatir dia ini nih jatuh hati sama ente.
Lu gak usah dengerin nenek-nenek lampir satu ini nih ya.
Pokoknya lu mau kan datang ke Jakarta?
Ya kalau memang nggak ada halangan ya gue.
Ya, bentar ya.